Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Bank Indonesia meluncurkan uang edisi khusus dengan nominal Rp75.000.
Selain edisi khusus, publik juga dikejutkan dengan adanya hoax.
Anak dalam gambar uang 75.000 dengan pakaian adat Tiongkok.
Ternyata anak yang muncul dalam uang edisi khusus tersebut adalah Muhammad Izam Ataya.
Yang mengenakan pakaian adat Tidung, Kalimantan Utara.
Muhammad Izam saat ini duduk di kelas 4 SD Negeri 041 Tarakan.
Dan mengaku senang dapat mengikuti sesi foto dengan Bank Indonesia.
Untuk pecahan Rp75.000.
Ia bercita-cita ingin menjadi presiden.
Tahu ndak itu adat mana yang dipakai pakaiannya?
Adat Tidung. Seneng nggak pakai pakaian adat Tidung?
Budayawan Tarakan, Datuk Norbek menjelaskan bahwa pakaian adat suku Tidung.
Biasanya digunakan untuk pengantin pria.
Dalam tradisi suku Tidung, berbagai macam tanaman dan hewan.
Biasanya dijadikan untuk simbol-simbol tertentu.
Mahkota yang dikenakan Muhammad Izam dalam gambar uang rupiah baru.
Meniru bentuk pucuk buah nanas.
Nah, di dalam foto di uang itu cuma kelihatan Nah, setengah dada ke atas. setengah.
Yang menjadi perhatian pasti topinya.
Topi itu kita sebut jamong.
Disebut itu.
Mong Punsok Melaka.
Punsok itu puncak, Melaka itu nenas.
Munculnya Muhammad Izam di dalam uang Rp75.000.
Dengan pakaian adat suku Tidung menjadi viral.
Ia juga menjadi kebanggaan masyarakat Kalimantan Utara.
Karena menjadi simbol penerus bangsa yang dimuat dalam uang peringatan kemerdekaan.

Tim Liputan CNN Indonesia.